Presiden Joko Widodo meresmikan Tol Cisumdawu pada 11 Juli 2023 lalu.
Jokowi juga sekaligus mengumumkan rencana pemindahan penerbangan komersial.
Dari Bandara Husein Sastranegara Bandung ke Bandara Internasional Kertajati Majalengka.
Kita harapkan setelah jalan tol ini selesai,
Tadi sudah saya sampaikan pagi di Airport Kertajati.
Jalan tol Cisumdawu selesai.
Airport Kertajati nanti di bulan Oktober sudah operasional penuh.
Diresmikannya jalan tol dengan panjang 61,6 km ini.
Diharapkan dapat menggeliatkan kembali Bandara Internasional Kertajati.
Rencana penataan rute penerbangan dari Bandara Husein.
Sastra Negara Bandung ke Bandara Kertajati Majalengka kembali mencuat.
Setelah sebelumnya pada tahun 2019 lalu, penataan rute penerbangan juga sempat dilakukan.
Namun kurang berjalan mulus karena aksesibilitas yang kurang mendukung.
Lantas seperti apa kondisi Bandara Kertajati saat ini?
Dan bagaimana kesiapan menghadapi penataan rute pada Oktober mendatang?
Bandara Kertajati diresmikan pada 24 Mei 2020.
Pembangunan bandara ini sempat menuai.
dan diperlukan untuk mencari kontra dan pro
Letaknya yang berada di Kabupaten Majalengka, Jawa Barat dianggap tidak strategis.
Padahal Bandara Kertajati merupakan bandara terbesar di Jawa Barat dengan luas 1.800 hektar.
Terdapat sejumlah fasilitas yang dimiliki bandara ini.
Seperti landasan pacu sepanjang 3.000 meter kali 60 meter.
Apron atau tempat parkir pesawat yang mampu menampung 22 pesawat.
Serta terminal penumpang seluas 96.000 meter persegi.

Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati memiliki terminal kedatangan dan keberangkatan secara terpisah.
Jadi terminal kedatangan ada di lantai 1.
Sedangkan terminal keberangkatan ada di lantai 3 tempat saya berdiri saat ini.
Terminal yang terpisah ini dapat membuat alur penumpang menjadi lebih teratur.
pada tahun dua ribu sembilan belas
Bandara Kertajati pernah melayani
Penerbangan baik domestik maupun internasional.
Namun saat pandemi COVID-19 pada tahun 2020.
Penerbangan di bandara ini lesu.
Sehingga operasional penerbangan dikembalikan ke Bandara Husein Sastranegara Bandung.
Setelah pandemi COVID-19 mereda,
Pada tahun 2020.
Bandara Internasional Kertajati menjadi embarkasi dan debarkasi haji.
Mulai dari 28 Mei hingga 4 Agustus 2022.
Bukan hanya itu,
Sejak 17 Mei 2020.
Terdapat dua penerbangan internasional reguler dari dan ke Bandara Kertajati.
Dengan tujuan Kuala Lumpur dan Arab Saudi.
Jadwal penerbangan di Bandara Kertajati ini ada pada hari Rabu dan hari Minggu.
Jadi biasanya saat ada penerbangan,
Kondisi di sini ramai.
Kemudian ada toko oleh-oleh.
Dan juga ada moda penyedia transportasi darat.
Namun hari ini karena tidak ada penerbangan,
Jadi tenan-tenan yang ada di sini tutup.
Jelang beroperasi secara penuh,
Pengelola Bandara Kertajati mengaku siap.
Baik dari sisi SDM maupun infrastruktur.
Koordinasi dengan Bandara Husein Sastranegara Bandung juga terus dilakukan.
Kalau untuk domestik karena sudah 2 tahunan ya.
Hampir 3 tahun malah tidak terpakai karena pandemi kemarin.
Ya, memang kami akan melakukan perbaikan-perbaikan minor ya.
Dan mungkin pembersihan area yang mungkin belum terlalu.
Karena 3 tahun vakum itu.

Pada prinsipnya.
Kalau untuk fasilitas kita sudah siap.
Tidak ada kendala lagi.
Dan kita sudah kami buktikan dengan adanya penerbangan umroh beberapa kali.
Kemudian AirAsia sudah ada reguler.
Dan haji juga 25 kloter melalui Kertajati.
Fasilitas pendukung lainnya seperti musola,
Dan jalur evakuasi juga terpantau memadai.
Dengan papan petunjuk yang jelas.